Kasian soalnya mama saya sendirian di apartemen.
Kamu gak apa-apa?
Ger, ini apa nggak kegedean apa bonekanya?
Tony si Gary, mana gue sampai bokeh buat patungan bonekanya.
Dengerin gue ya, anak kecil itu suka boneka.
Udah deh, pokoknya ya, kalau si anaknya Bu Andin itu seneng dan bahagia nih ngeliat ini nih boneka.
Kita nggak cuma dapat nilai A.
Tapi setelah kita lulus nanti, kita bisa aja kan kerja di perusahaannya Pak Al.
Understood? Gimana? Bener kan?
Iya juga sih.
Bener juga sih, Ger.
Udahlah, langsung cus kita bawa bonekanya.
Ya, mana gue tahu.
Ki, anaknya Bu Andin di rumah.
Namanya juga sakit.
Ya pasti di rumah sakit lah.
Ih, kepo banget sih Gary nih.
Tapi kalau Kiki bilang nggak tahu.
Masa adiknya Mbak Andin gak tahu anaknya Mbak Andin dirawat di rumah sakit mana?
Ya, terus gimana?
Bu, permisi, Kiki mau nanya.
Bu Reina itu dirawat di rumah sakit mana ya, Bu?
Di Jakarta Hospital.
Kenapa emangnya?
Ruangannya sih kemarin.
Al ngechat di VVIP 1.
Cuma mau nanya aja biar tahu gitu, Bu.
Permisi ya, Bu.
Di Jakarta Hospital VVIP.
Bro, di Jakarta Hospital katanya.
Keren juga tuh.
Gak muat dong.
Yang ada nyungsep.
Yaudah, pesen taksi online aja deh.
Nih, gua pesen taksi online buat kita bertiga ya.
Masalah biaya nggak usah dipikirin.
Tapi kita tetap patungan ya.
Ih, orang udah seneng-seneng juga dikira bayarin ya. Iya.
Ternyata tetep patungan juga.
Mana sih, Pul?
Ya nggak tahu.
Gue udah pesen tapi sabar aja lah.
Dengan Mas Ipul?
Ah, iya benar Pak, saya sendiri.
Nyampe juga ya.
Bonekanya gede banget, muat gak di mobil saya?
Muat, Pak, aman aman.
Udah, gue di depan.
Lu bertiga nih sama boneka di belakang, oke?
Muat, Pak, aman.
Nah, dah speed banget Ger di belakang Ger.
Iya nih, si Teddy gede banget.
Eh, lo berdua ya.
Sabar, nggak jauh kok. Komplain mulu.
Eh Pak, cabut.
Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Nak.
Pa.
Maaf ya Pak, aku baru ngabarin Papa.
itu apaan pak
Kok bisa?
Terus Rena sekarang kondisinya gimana?
Kondisi Rena sekarang lagi tidak sadarkan diri.
Di rumah sakit mana? Kamu sama Al di sana?
Di rumah sakit Jakarta Hospital.
Tadi aku sama Mas Al, tapi Mas Al lagi mau ketemu sama Angga.
Soalnya kata Mas Al, Mas Al tuh curiga sama seseorang yang mau nyakain keluarga kita deh.
Soalnya kayaknya ada orang yang sengaja naruh zat berbahaya di makanannya si Reina.
Yaudah, kamu tunggu di sana, Papa ke sana sekarang.
Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sampai sini. Mas Randy mau mampir dulu?
Udah mendung ini, kayaknya mau hujan.
Kasian soalnya mama saya sendirian di apartemen.
Ya ampun, Mas Randy, udah ganteng, sayang mamanya lagi.
Kamu gak apa-apa?
Tadi refleks kaget soalnya suara petir.
Maaf ya Mas, nggak maksud apa-apa.
Kalau gitu aku turun dulu ya, Mas.
Ya.
Iya, jadi aku tuh.
Aku takut petir, Mas.
Takut sama Tuhan.
Bukan sama petir.
Maaf Pak, ada perlu apa ya Pak?
Saya mau ketemu Rena.
Ditugaskan untuk menjaga.
Bu Andin dan Reina.
Bapak dengan bapak siapa?
Permisi, Bu Andin.
Namanya Pak Surya.
Bapaknya Bu Andin.
Tolong disuruh masuk.
Itu papa saya.
Alhamdulillah Rena racunnya sudah dikeluarin dari dalam tubuhnya.
Tapi sekarang dia masih belum sadarkan diri.
Jadi sekarang kita nunggu dia sadar aja.
Alhamdulillah kalau gitu, Nak.
Rena, kamu bikin opa khawatir banget, nak.
Untung kamu kuat.
Kamu luar biasa seperti mama.
Kamu ceritain sama papa dari awal.
Jadi ada orang yang kirim kue.

Pasrikiti, tolong bantuin saya ya, ambilin barang-barang yang udah gak kepake di dalam.
Baik, Ustazah. Tapi ngomong-ngomong kan saya nggak tahu barang mana aja yang mau diangkutin.
Sekarang kamu naik di depan, naik dong.
Nanti aku yang dorong. Oke.
Bukannya Positi nggak cinta ya.
Kerjaan positi di dapur udah penuh banget.
Ingat kenangan kita berdua waktu masuk ke pesantren Kunanta.
Sepeda, jangan ngomong aja.
Positi yang cantik, ini sepeda mau dipelototin kayak apa juga nggak bakalan berubah jadi motor.
Bukan begitu, Pak De.
Siti ini sebenarnya masih sayang banget sama sepeda Siti.
Ini kan dia banyak banget jasanya, Siti.
Ya iya. Pakde masih ingat aman sepeda.
Ini pertama kali sepeda nabrak Pakde.
Ya sepeda saya mah kagak salah sih.
Emang Pakdenya aja yang kagak pernah lihat.
Iya, yang namanya ditabrak mah nggak pernah ngeliat.
Emang cinta banget sama sepeda?
Kenapa nggak dikawinin?
Ini sebenarnya sepeda masih bagus banget, Pak De.
Kalau emang dibetulin mah ini bisa kepake lagi.
Ini pasti ada masalah. Minggir.
Pak De mau betulin?
Iya, Pakde, itu banyak kalau lagi jalan suka goglek-goglek begitu, ngeri.
Oh, ini bagus, ini bagus.
Nih, remnya Pak.
Gimana nggak rusak?
Nih, ini posisinya seharusnya.
Iya, makanya kan setang kan harusnya posisinya berdiri.
Nah, itu ngapa jadi nunduk? Kayaknya masalah urat dah.
Terus juga itu remnya kurang paham.
Ya itu maksudnya.
Ya katanya masalahnya rem.
Siti kurang yakin.
Nggak bisa jalan sih?
Gitu ceritanya. Si Haikal tuh sombong.
Oh, jadi si Haikal itu sombong.
Nunjukin atraksi atraksi gitu.
Iya tuh, gimana tuh?
Songong tuh orang.
Masalah begitu, masalah sepeda-sepedaan mah.
Gampang, muter-muter, angkat ban depan, muter.
Angkat badan belakang, muter, jumping.
Itu mana?
Bukan.
Bukan aku sih.
Nanti aku akan sewa sepeda.
Lihat tuh, ada sepeda positif.
Nah, pas banget.
Sepertinya sepeda positif.
Sedang dijemur seperti baju.
Dibalik gitu ya?
Yaudah yuk.
Ayo. Oke, yaudah sekarang kamu.
Ini kan ada nih sepedanya positif ini, Bos.
Bos Sobri buktikan.
Nanti kalian lihat aja.
Kalau aku tuh jago main sepeda.
Kalian belum tahu aja dulu.
Dulu aku itu juara satu lomba sepeda.
Jangan, nggak bisa, kalah semua.
Sobri tuh bisa juga.
Namanya sungguh kasihan.
Itu namanya.
Sungguh nggak sopan.
Emang dari tadi sepeda lagi celentang di sini.
Lah, mana ketehe.
Waktu itu saya masuk ke dalam.
Mengambil peralatan ini.
Positif masih di luar.
Nah, sekarang kok kenapa hilang?
Terus sepeda itu ngomong apa?
Ya kagak nyautin sih, dia mah diem aja.
Nunggu dijawab dulu sama tuh sepeda.
Gimana Pak De tahu?
Gantiin sepeda Siti pokoknya.
Dandanin kagak bisa dikejar hilang.
Emang itu doang, Pade, boleh peninggalan Baba.
Nah, sob. Sekarang buktikan.
Kalian akan menyaksikan kehebatannya Sobri.
Dalam bersepeda, oke?
Kalian lihat ya.
Yaudah sob, cepetan.
Daripada ketahuan sama Pakde.
Ini bisa diambil.
Namanya sungguh terlalu.
Lihat nih aku freestyle nih. Ayo, 3.
Ngebut terus. Gowes, gowes. Yang kencang.
Katanya apa tuh? Remnya kenapa? Masa dia lagi naik sepeda? Dia bilangnya remnya bolong. Ya.
Yang ada tuh remnya blong, gak ada rem bolong.
Ayo.
Maaf banget, Butet.
Kamu tuh ngapain sih?
Lagi.
Berarti salah arah dong.
Duh, apaan Butet?
Tadi yang kata ayamnya.
Yang kita kagetin.
Ini kata si Sobri, remnya itu bolong.
Nah, bisa jadi.
Yaudah, kok kayak gitu.
Astagfirullahaladzim.
Aduh, kita kejar.
Kita cari jalan pintas.
Mendingan kita lewat situ aja.
Kita terobos dari belakang kelas kal. Oke, setuju.
Ambilin barang-barang yang udah gak kepake di dalam.
Barang mana aja yang mau diangkutin?
Terlalu dot.
Nanti aku yang dorong.
Tiga.
Saya kejar Haikal dulu, Mas Dodot.
Iya, kejar.
emang kebangetan banget bocah
aduh ya ampun
Minggir, minggir, minggir, minggir.
Ah, jangan buat keributan ya kamu.